Kita beralih ke informasi lain, kelangkaan dan juga mahalnya harga garam membuat produsen ikan asin di Jepara, Jawa Tengah kesulitan untuk memproduksi ikan asin.
Saat harga garam normal, para produsen ikan asin bisa memproduksi 5 ton, namun sekarang hanya dapat memproduksi hingga 2 ton ikan asin.
Selain mahal, para produsen ikan asin ini kesulitan untuk mendapatkan garam dari para petani garam.
Para produsen ikan asin mengatakan sejak Lebaran hingga saat ini harga garam di pasaran terus naik hingga mencapai Rp4.000 per kilogram dari sebelumnya Rp2.000 per kilogram.
Sementara itu di Jawa Timur, sejumlah pasar tradisional di Mojokerto mengalami kelangkaan pasokan garam dapur sejak satu bulan terakhir.
Kelangkaan itu membuat harga garam dapur naik menjadi Rp5.000 per kilogram, naik hingga 5 kali lipat.
Dari harga semula. Di Pasar Tanjung Anyar Mojokerto, sejumlah pedagang bahkan tidak menjual garam dapur sejak satu bulan terakhir.
Para pedagang menyatakan tidak adanya pasokan membuat stok garam dapur semakin menipis.